Inilah video aksi penggandaan uang yang sempat viral di media sosial.
Ternyata, aksi yang dilakukan di Kabupaten Bekasi ini hanya tipu muslihat.
Sejumlah warga yang merasa tertipu melaporkan Ustaz Gondrong ke polisi.
Dan ia pun ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
CNN Indonesia meminta tanggapan sejumlah masyarakat terkait video viral penggandaan uang tersebut.
Biasanya, penipu meminta uang dari korban dengan janji bisa melipat gandakan uang tersebut.
Kemudian penipu kabur membawa uang korban.
Keterampilan penggandaan uang sama sekali bukan gaib, melainkan trik sulap.
Saat ini saya sudah bersama Rinku Viceroy, seorang pesulap profesional yang akan mengajak Anda.
Mengungkap cara para dukun pengganda uang melakukan trik mereka.
Nah, Mas Rinku, benar atau tidak nih, Mas?
Sebenarnya mengadakan barang dari kotak kosong merupakan plot sulap yang paling dasar.
Dan sebenarnya saya udah lihat videonya, alat yang digunakan juga alat basic.
Jadi kita tahu pesulap di atas panggung, mereka bisa munculin motor, bisa munculin mobil.
Bisa munculin sepeda, kartu mungkin, bahkan benda-benda kecil.
Dan beberapa di antaranya pakai kecepatan tangan, beberapa di antaranya pakai box seperti ini.

Kemarin saya udah nonton videonya, yang saya tonton itu 100%

Nah, Mas Rinku, ini kita udah ada kotaknya.
Coba kita demonstrasikan bagaimana trik sulap penggandaan uang seperti
Apa harus seperti dukun atau seperti pesulap aja?
Oke, jadi kurang lebih seperti ini.
The basic idea adalah boxnya itu harus ditunjukin kosong di awal permainan.
Saya nggak akan yakin.
And then ditutup, kelihatan nih boxnya kosong ya.
And then ditutup boxnya seperti ini.
Dibaca-bacain mungkin kalau kita ketemunya dengan dukun.
Tapi kalau misalnya kita pesulap, simsalabim, abrakadabra will do just fine.
Nggak ada masalah sama sekali. Snap jari kita.
And then, voila, uang kertas muncul segampang itu.
Trik menggandakan uang dengan kotak adalah hal biasa di dunia sulap.
Dalam kotak ini ada kompartemen rahasia untuk menyimpan barang.
Kompartemen pertama dikosongkan.
Dan kompartemen kedua diisi uang.
Kemudian, kompartemen kedua ditahan menggunakan jari lewat lubang yang berada di belakang kotak.
Lalu, tinggal lepaskan jari untuk memperlihatkan kompartemen berisi uang.
And then ditutup dan simsalabim uang muncul dari dalam boxnya.
Kasus penipuan dengan modus penggandaan uang sudah beberapa kali terungkap.
Namun, mengapa sebagian masyarakat masih termakan dengan trik ini?
Yang pertama, faktor literasi digital masyarakat yang masih kurang memadai.
Karena terlihat bagaimana keviralan itu dianggap sesuatu yang benar.
Bahkan orang berlomba-lomba untuk menjadi bagian dari yang aneh atau yang viral itu.
Tentu saja faktor budaya.
Karena masyarakat kita masih menjadi bagian dari masyarakat.
Transisi di mana hal-hal yang sifatnya mistis dan sifatnya gaib itu masih menjadi pedoman nilai.
Selain dengan nilai-nilai yang ditawarkan dari institusi-institusi yang lebih rasional seperti pendidikan.
Masyarakat butuh pengetahuan lebih terhadap dunia digital dan pengertian cara investasi yang benar.
Penipuan dengan modus penggandaan uang kerap terjadi di tanah air.
Maka dari itu masyarakat harus berhati-hati dan waspada agar tidak mudah percaya dan tidak mudah tertipu dengan orang yang mengaku bisa menggandakan uang meski orang tersebut mengatasnamakan agama.
Jangan mudah percaya dengan hal-hal yang tidak ada penjelasan rasional.
Karena satu-satunya cara untuk menggandakan uang adalah untuk bekerja dan menabung.
Karmel Mursalim, Nugraha Endri, Jakarta.